Polemik baru muncul setelah Basuki Cahayapurnama alias Ahok batal dipindahkan ke Lapas Cipinang.
Dan tetap menjalani 2 tahun masa pidananya di Rutan Mako Brimob Kelapa II Depok.
Keputusan itu diambil dengan alasan demi keamanan Ahok.
Namun di sisi lain banyak yang menilainya sebagai sebuah keistimewaan bagi Basuki Cahayapurnama.
Kasus yang menjerat Basuki Cahayapurnama seakan tak berhenti menuai kontroversi.
Kini setelah statusnya berkekuatan hukum tetap alias inkrah,
Penempatan Ahok di Rutan Makobrimob juga mengundang perdebatan.
Sebelumnya Ahok akan dipindahkan ke Lapas Cipinang, Jakarta Timur.
Namun dengan pertimbangan keamanan dan untuk menghindari risiko konflik di lapas,
Rencana itu dibatalkan.
Ahok diputuskan tetap ditahan di Rutan Makobrimob Kelapa II Depok.
Soal jumlah di Cipinang, soal keamanan di Cipinang.
Maka dari telahan itu kita mengambil keputusan.
Kita ambil keputusan dan ini demi keselamatan.
Karena Ahok ini kan sangat kontroversial.
Jangan di underestimate masalahnya.
Sejak awal ini juga merupakan persoalan yang sangat besar.
Masih banyak orang yang tidak puas.
Maka untuk menjaga hal yang tidak kita inginkan.
Kita masih tempatkan di Makobrimob.
Nggak ada yang istimewa, Nazarudin aja di situ dulu kok.
Sangat nyata ada.
Ya, saya nggak perlu sebut di sana ada napi teroris.
Di sana juga ada pilkada waktu itu.
Pilkada di situ itu half and half, hampir setengah-setengah.
Ini masalahnya lain, masuknya lain.
Bukan karena biasa, masuknya lain.
Peradilannya juga banyak merasa tekanan.
Masak dan lain-lain. Ya.
Kalau ada nanti di antara satu napi pembelanya dia.
Ada yang sana mau apa, itu bisa terjadi sesuatu yang tidak baik.
Keputusan tidak dipindahkannya Ahok.
Juga atas permintaan dari pihak Lapas Cipinang.
Yang tidak ingin kegaduhan di dalam penjara.
Seperti saat pertama kali Ahok diputus bersalah oleh pengadilan.
Setelah diadakan berita acara serah terima.
Kepala Lapas Kelas 1 Cipinang, Pak Abdul Hani.
Bermohon agar tempat menjalani pidana bagi saudara Ahok ini.
Untuk tetap di Makobrimob Kelapa.
Dengan pertimbangan keamanan.
Sudah kita perhatikan bahwa.
Sidang Ahok sendiri pun sebelumnya tidak dilaksanakan di pengadilan negeri.
Tapi dilaksanakan dari Kementerian Pertanian.
Tetap mendapatkan hak-haknya sebagai narapidana.
Untuk lingkungan lapas.
Kita perhatikan pemindahan narapidana.
Pemindahan Ahok kemarin di Rutan Cipinang kan bagaimana dampaknya.
Terhadap massa yang pro dan kontra.
Jadi kita harus perhatikan ada yang pro dan kontra.
Ini dikhawatirkan, diindikasi.
Kalau sudah kejadian juga.
Adanya deteksi dini.
Nah, pihak Lapas Cipinang sudah mendeteksi dini.
Dikhawatirkan ada hal yang tidak diinginkan.
Eksekusi ini pun mendapatkan reaksi keras dari sejumlah pihak.
Yang menilai Ahok diberi keistimewaan.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menyebut penempatan Ahok yang tetap di Makobrimob.
Adalah bentuk sandiwara hukum.
Persoalan keamanan Ahok yang menjadi alasan dibatalkannya pemindahan.
Juga dipertanyakan sebab keamanan lapas dinilai sudah seharusnya.
Menjadi tanggung jawab kepala lapas.
Firmansyah, CNN Indonesia. Ahok mendapatkan perlakuan istimewa.
Itu mungkin yang terbersit di sebagian benak publik ketika diputuskannya Ahok.
Tetap berada di Rutan Makobrimob untuk menjalankan masa hukumannya sebagai narapidana.
Namun benarkah faktor keamanan menjadi kendala penempatan Ahok di LP Cipinang?
Tidak mampukah petugas di lapas menjamin keselamatan seorang Ahok?
Baik, kita akan mengulasnya malam hari ini.
Bersama dengan Rolas Sitinjak, pengacara dari Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Selamat malam, Bang Rolas.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Kemudian ada Syamsuddin Rajab yang merupakan Presidium Kejaksaan Watch.
Selamat malam, Bang Samsudin.
Dan melalui sambungan telepon ada Pak Syarpani yang merupakan Kasubag Humas Ditjen Pemasyarakatan.
Pak Syarpani, selamat malam Pak.
Melalui sambungan telepon ada Pak Syarpani yang merupakan

Baik, Pak Syarpani.
Mungkin bisa dikecilkan volume ini Pak ya, televisinya Pak ya.
Saya ke Bang Samsudin terlebih dahulu. Saya tertarik ini membaca ketika yang lain biasa-biasa aja menanggapi ini.
Dari Kejaksaan Watch tiba-tiba bilang ini bisa saja bentuk pelanggaran hukum.
Di mana sebenarnya letak pelanggaran hukumnya?
Ketika Ahok tetap ditempatkan di rutan Makobrimob.
Ya, yang pertama bahwa rutan itu fungsinya adalah penempatan masih dalam tahap penyelidikan penyidikan.
Statusnya tahanan ya.
Dalam rangka kepentingan persidangan ya.
Tapi kalau sudah diputuskan oleh pengadilan dan sudah memiliki kekuatan putusan yang ingkrah.
Maka narapidana atau terdakwa itu harus ditempatkan di dalam lembaga pemasyarakatan.
Bukan rutan ya, ini berbeda ya, rutan lembaga pemasyarakatan.
Jadi rutan itu untuk menempatkan seseorang yang sedang dalam proses persidangan.
Lembaga pemasyarakatan itu menempatkan seseorang yang sudah menjadi narapidana.
Yang sudah berkekuatan hukum tetap di situ.
Oke, nah itu menurut Anda sudah melanggar aturan?
Oh ya.
Ada dasar hukumnya tidak itu?
Ada, bisa dilihat di pasal 1 angka 2 Undang-Undang Nomor 12 95 ya, tentang pemasyarakatan.
Mungkin kita lihat ya, mungkin pasalnya atau Undang-Undang Nomor 12 1995 Bisa ditampilkan.
Bisa ditampilkan ya. Kemudian di PP ya, PP 2783 yang merupakan penjabaran dari KUHAP, itu juga menjelaskan secara rinci.
Bagaimana fungsi rumah tahanan dan bagaimana seharusnya memperlakukan narapidana dalam.
Ini bunyi tepatnya ya dalam Undang-Undang Nomor 12 Tahun 1995 pasal 1 ya angka 3.
Lembaga pemasyarakatan yang selanjutnya disebut lapas adalah tempat untuk melaksanakan pembinaan narapidana.
Dan anak didik pemasyarakatan.
Baik, apakah ada PP nomor 27 1983? Nah, ini dia PP nomor 27 tahun 1983 pasal 1 angka 2.
Rumah tahanan, ini kita bicara rutan ya.
Rumah tahanan negara selanjutnya disebut rutan adalah tempat tersangka atau terdakwa ditahan selama proses penyidikan, penuntutan, dan pemeriksaan di sidang pengadilan.
Seperti yang Anda sebutkan tadi.
Jadi aturannya sebenarnya ketika Basuki Cahayapurnama tidak jadi mengajukan banding dan kejaksaan juga sudah mencabut memori bandingnya.
Maka kekuatan hukumnya tetap, maka di situ statusnya narapidana.
Harusnya tempatnya adalah lapas.
Lembaga pemasyarakatan, lapas.
Baik, Pak Syarpani bisa dijelaskan Pak, kenapa kemudian tetap ditempatkan di Rutan Makobrimob, Pak Syarpani?
Terima kasih, selamat malam kepada seluruh pemirsa di seluruh tanah air.
Perlu kami sampaikan bahwa benar pada hari Rabu kemarin itu telah dilakukan berita acara, kami ulangi, Pak, telah dilakukan serah terima dari penuntut umum.
Kepada pihak Lapas Cipinang terhadap terpidana Ahok dilakukan di Makobrimob.
Kami sudah dalam lapas, kami sudah menerima yang bersangkutan, sudah ada berita acara serah terimanya.
Namun setelah adanya pemberitahuan dari pihak kejaksaan bahwa akan ada pengiriman ke Lapas Cipinang,
Kalapas Cipinang sudah melakukan rapat dan menggali informasi tentang kemungkinan-kemungkinan yang terjadi di dalam lapas.
Adanya karena ini wilayah hukum yang bersangkutan itu di DKI dengan Pilgub kemarin kan ada masa-masa di dalam itu yang pro dan kontra dan jumlahnya ini 50-50, Pak.
Kita ini kan deteksi dini. Ahok ini sudah kita terima menjadi warga binaan kita, cuman kita titipkan.
Dan ini bukan ini sekali ini saja terjadi Pak, bahwa dulu ada beberapa juga kita titipkan di Makobrimob.
Seperti contoh kalau orang itu membahayakan di lapas, bisa kita titipkan.
Dan yang bersangkutan tetap narapidana.
Kita ini deteksi dini, Pak. Kalau sudah kejadian, Pak ya, di dalam yang bersangkutan betul ada massa yang mengganggu kenyamanan atau ada perbuatan yang membuat yang bersangkutan itu dipukul atau dikeroyok.
Nanti masyarakat akan berpendapat juga, loh, kok nggak ada deteksi dini dari lapas kok sehingga ada pemukulan di dalam.
Nah, makanya ini sebelum terjadi.
Jadi kalau kita berpikir menegakkan hukum itu kan.
Tapi Pak Syarpani, bukankah itu tugas dari memang sipir lapas atau mungkin petugas yang ada di lapas itu sendiri, Pak, sebenarnya?
Betul, Pak. Kalau situasi normal, Pak. Jadi lapas Cipinang itu hari ini diisi 3.000, Pak.
Narapidana yang kapasitasnya 900.
Kalau itu hanya diisi 700, mungkin kepala lapasnya siap untuk itu, Pak.
Ini kan sudah 3 kali lipat, Pak. Nah, yang pertama.
Yang kedua adalah.

Bahwa kita ini mengadakan kunjungan Hari Raya Idul Fitri.

Jadi di lapas itu ada suatu kebiasaan bahwa diberikan kunjungan keluarga bagi seluruh narapidana Indonesia.
Itu kalau 1.000 saja dibesuk oleh 3 orang.
Kali tiga akan ada 3.000 orang narapidana keluarga yang besuk di Hari Raya Idul Fitri ini.
Jika ada yang bersangkutan dalam lapas mempunyai masa yang di luar demo ataupun tidak ingin bertemu dan sebagainya.
Sehingga terganggu, orang akan besuk. Ini kan akan menimbulkan gejolak.
Ini artinya Pak Sarpani.
Baik, artinya ini sementara.
Pak Syarpani, ini artinya sementara?
Iya, ini langkah awal yang dilakukan Kalapas.
Karena yang bertanggung jawab keamanan di lapas itu kan adalah kalapas, Pak.
Jadi masa Kalapas sudah mengukur kekuatannya untuk tidak untuk ditahan di Makobrimob.
Kita paksakan, nanti terjadi apa-apa, Kalapas sudah bersurat.
Ini kan karena eksekusi itu harus dilakukan di Lapas Cipinang.
Maka Lapas Cipinangnya begitu memberikan jawaban sementara menjelang Lebaran ini kita di
Nanti Pak akan ada evaluasi ini. Setelah dilaksanakan di Makobrimob sebulan 2 bulan ada evaluasi.
Nanti pimpinan, mungkin Menteri Hukum dan HAM, Direktur Jenderal Pemasyarakatan.
Oh, 2 bulan ya, berarti bukan alasan Lebaran saja berarti Pak ya?
Berarti bukan alasan Lebaran saja ya?
Bukan alasan lembaga saya, makanya.
Yang pertama keamanan yang bersangkutan, yang kedua situasi Lebaran ini.
Jadi kan kita wajar Pak, sekarang mungkin saya perlu jelaskan Pak.
Baik, Pak.
Pengadilan Ahok kan harusnya di pengadilan, Pak. Tapi kenapa dialihkan ke Mentan?
Jadi kepolisian juga mempunyai analisa yang sendiri bahwa untuk menghindari hal-hal yang terjadi dan sah-sah saja, Pak.
Sah-sah saja ya? Bersangkutan.
Yang bersangkutan ini sudah diterima loh, Pak. Sah ya?
Yang bersangkutan ini sudah kita terima, Pak.
B, registernya sudah berubah menjadi B1 nomor, kalau tidak salah nomor 83, B183 di Lapas Cipinang. Maksudnya Oke, maksudnya itu sudah.
Maksudnya itu sudah terdaftar di Lapas Cipinang, Pak?
Bukan ditolak, Pak.
Kalapas itu memberikan argumen.
Oke, baik, rupanya memang semangat sekali ya Pak Sarpani ya.
Kita tahan dulu Pak Syarpani.
Pak Sarpani mendengarkan saya, Pak Sarpani ya?
betul saya mendengarkan pak
Ya, kita bergantian Pak ya, Bapak menjawab, saya bertanya.
Pak Sarpani, jadi itu sudah diterima, artinya sudah menjadi statusnya untuk lapas Cipinang berarti?
Basuki Cahayapurnama.
Yang bersangkutan sekarang sudah narapidana dan sudah dihitung, Pak.
Menjadi narapidana umpamanya hari ini 3.000 sudah 3.001 isi lapas Cipinang.
Jadi kalau kita masuk lapas itu Pak, di situ akan di papan kontrol itu akan ditulis jumlah penghuni 3.000.
Satu di Mabes Polri, satu di Makobrimob.
Akan ada titipan dan 5 di rumah sakit dan sebagainya. Oke, baik.
Bisa 30 sampai 20 sampai 30 orang itu berada di luar yang statusnya narapidana di lapas.
Sekarang saya akan bertanya ke Bang Rolas.
Bang Rolas, ini mungkin sesuai harapan dari Bang Rolas dan tim kuasa hukum yang lainnya agar tetap berada di Rutan Makobrimob.
Tapi ketika ada yang berbicara soal aturan ini tidak melihat subyeknya Ahok atau siapa.
Tapi kalau melihat aturan sebenarnya berada di rutan, apakah kemudian ada alasan hukum lainnya?
Karena tadi
Pak Samsudin ini menyampaikannya dengan dasar hukum yang tadi kita munculkan.
Adakah dasar hukum yang lain bahwa itu bisa tetap di Rutan Makobrimob?
Jadi kalau kita lihat konteks persoalannya, apa yang dilakukan oleh teman-teman dari lapas ini adalah mungkin merupakan sebuah kebijakan untuk keamanan dan keselamatan daripada Pak Ahok.
Menurut analisa mereka.
Kapasitas kita sebagai kuasa hukum.
Kita bukan dalam kapasitas.
Meminta, memohon atau menginginkan A, menginginkan B.
Tidak begitu ya?
Tidak dalam posisi begitu.
Posisi kita dalam posisi mendampingin teman-teman dari kejaksaan dan lapas melakukan eksekusi.
Kita dampingin semua prosedur.
Yang kedua, saya setuju apa yang dikatakan dari Pak Sarpani tadi itu mengatakan nanti kalau sampai tiba-tiba kejadian sama Ahok di Cipinang, terus siapa yang mau disalahkan?
Dan latar belakang yang ketiga yang perlu kita ingat juga.
Kita bisa lihat, kita baca di YouTube, bahkan ada sayembara buat nyawa Ahok 1 miliar.
Hoax bukan itu masalahnya.
Itu nyata dan kita sudah laporkan.
Oh, itu sudah kita laporkan.
Sekarang kan banyak informasi di YouTube, kadang-kadang itu hoax, kadang-kadang itu kan sering gitu.
Bahkan waktu kejadian itu adalah masa belusukannya Pak Ahok ketika dalam masa-masa kampanye di daerah Jakarta Barat, di daerah pasar.
Kebetulan teman-teman kita ada di situ.
Waktu Toa itu saksi yang ada di YouTube itu juga kita majukan jadi saksi.
Ini antisipasi-antisipasi yang penting, yang bagus yang dilakukan oleh teman-teman dari lapas.
Pertanyaan berikutnya adalah kenapa kalau Ahok yang dititipkan pada heboh?
Banyak yang lain banyak.
Orang lain dititipkan nggak ada yang heboh.
Yang lain banyak memang.
Oh, banyak sekali penitipan.
Banyak pasti dengan pertimbangan-pertimbangan lah.
Ya kan yang jelas.
Statusnya sudah menjadi warga binaan, sudah jadi di lapas, bukan di rutan.
Cuman karena satu dan lain hal pasti ada dasar-dasar pertimbangan itu.
Nah, kalau alasan begitu bagaimana Anda melihat?
Ternyata bukan saja Basuki Cahayapurnama.
Berarti kalau dikatakan diskriminasi juga sulit begitu ya.
Karena atau Anda tidak setuju, punya alasan sendiri?
Ya, kalau kita bicara aturannya kan jelas aturannya.
Sekarang justru malah yang saya pikirkan, jika Pak Ahok ditahan di rutan.
Justru malah.
Hak-haknya sebagai narapidana tidak terpenuhi.
Ini seperti mendapatkan perawatan kalau sakit ya.
Pendidikan pengajaran ya.
Ini kan karena dia terpisah.
Dia terpisah dari lapas.
Dia ditempatkan di rutan.
Nah, pembinaannya kan kolektif di lapas ini.
Nah, kalau dia sendiri di rutan, terus siapa?
Kasihan Pak Ahoknya nggak dapat pendidikan pengajaran.
Perawatan kesehatan.
Kalau dibandingkan soal faktor keselamatan ancaman tadi.
Nah, itu jadi tafsir.
Tafsir menurut
Tafsir menurut saya.
Sekarang misalnya kan lapas juga.
Itu hasil deteksi dini dari.
Ya, kalau deteksi dini kan di dalam lapas itu kan ada blok-blok.
Ada blok A, blok B dan seterusnya.
Bahkan dari ujung timur, ujung barat ada.
Nah, kalau dengan analisa kondisi lapas seperti itu.
Ada over capacity dan seterusnya.
Atau pada tempat mana Ahok itu bisa aman di dalam lapas.
Kan bisa ditempatkan di situ.
Kalau tidak ada bagaimana?
Ya di sana banyak ruangan kok.
Bahkan ada kamar isolasi, ada kamar khusus untuk dalam rangka pembinaan.
Jadi bukan menjadi alasan soal soal begini ya menurut anda?
Menurut saya tidak terlalu kuat dan tidak terlalu argumentatif.
Tidak terlalu kuat. Bagaimana?
Ada tanggapan dulu dari Bang Rolas.
Jadi saya malah yang lebih menarik sebelum saya menanggapin bangsa senior saya.
Malah kalau kita bicara fakta.
Dijaga sama sipil atau dijaga sama Brimob, enakan mana?
Sudah pasti lebih kaku di Brimob.
Itu kan garda terdepannya polisi, pemegang senjata semua.
Jadi lebih ketat maksudnya.
Kalau misalnya sebagai.
Kalau dia sebagai.
Warga binaan.
Menurut saya akan lebih enak dia mendapatkan hak haknya di.
Misalnya seperti di lapas itu olahraganya mungkin lebih bagus.
Sarana prasarana lebih bagus.
Tapi kan di atas itu semua ada namanya keamanan.
Kalau lah dia menikmati itu terus tiba-tiba dia kenapa, bagaimana gitu loh.
Itu yang disebut tadi tidak terlalu argumentatif alasan alasan keamanan itu.
Tapi pertanyaannya adalah yang lebih menggelitik.
Kalau Ahok batuk sedikit jadi heboh, ini jadi heboh.
Kenapa orang lain?
Orang lain banyak juga dititip, Mas.
Yang kita lihat di televisi juga banyak yang dititip.
Kenapa nggak ada yang heboh?
apa sih ahok itu gitu loh
Walaupun titip-titip seperti itu dari seharusnya di lapas tapi ada di rutan itu tidak ada aturan hukumnya?
Atau ada aturan hukumnya?
Kalau kita melihat kerangka yang lebih besar lagi.
Lapas dan rutan punya siapa sih?
ICQ punya Menteri Hukum dan HAM.
Artinya dia yang lebih tahu.
Siapa ditempatkan di mana.
Atas nama keamanan dan keselamatan.
Atau apalah SOP mereka.
Mereka yang punya rumah.
Mereka paling tahu.
Sama seperti orang tua.
Dia lebih tahu anaknya ini nginep di kamar yang mana.
Tapi kan ada aturan aturan perundangan tadi itu.
dari undang undang seribu dua ratus sembilan puluh lima
Kemudian ada PP-nya.
Bahkan ada Kepmen ya di sini.
Kalau kita bicara masalah aturan.
Itu sekarang Cipinang itu.
Sudah 3 kali lipat.
Terus aturan mana yang mau diikutin lagi?
Sangat over kapasitas.
Kita akan bertanya ke Pak Sarpani ya.
Setelah jeda berikut.
Nanti kita akan dengarkan jawaban dari Pak Sarpani.
Setelah kita rehat sejenak.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Apa pendapat dari
Menteri Hukum dan HAM soal pemindahan Ahok ini ternyata tetap berada di Rutan Mako Brimob.
Kelapa II Depok.
Kita lihat berikut ini.
Soal jumlah di Cipinang.
Soal keamanan di Cipinang.
Maka dari telahan itu kita mengambil keputusan.
Kita ambil keputusan dan ini demi keselamatan karena Ahok ini kan sangat kontroversial.
Jangan di underestimate masalahnya.
Sejak awal ini juga merupakan persoalan yang sangat besar.
Masih banyak orang yang tidak puas.
Maka untuk menjaga hal yang tidak kita inginkan, kita masih tempatkan di Makobrimob.
Tidak ada yang istimewa.
Nazarudin aja di situ dulu kok.
Ini kita akan lihat dulu aturan dari keputusan Menteri Kehakiman nomor M01 PL 0201 tahun 1991 berikut ini.
Dari sini dilihat pasal 2.
Menyebutkan begitu ya.
Pemindahan narapidana hanya dapat dipindahkan atau ditempatkan ke lapas wilayah lain.
Saya nanya ke Pak Syarpani.
Pak Syarpani, kalau memang alasannya adalah keamanan, ancaman keselamatan bagi Basuki Cahayapurnama.
Jika ditempatkan di Lapas Cipinang, kenapa kemudian kembalinya ke Rutan Makobrimob?
Tidak katakanlah ke lapas lain.
Tadi contohnya di mana, Bang?
Terima kasih, Mas.
Perlu kami sampaikan bahwa ketika akan ada instruksi untuk eksekusi ke Lapas Cipinang, yang dituju oleh pihak kejaksaan ini kan Lapas Cipinang.
Jadi dengan waktu yang kita harus menerima, karena kalau pemindahan narapidana antar provinsi itu kan mungkin ada prosedur yang harus dipenuhi.
Kita harus izin dulu, harus dan lain sebagainya.
Jadi kita ngambil langkah cepat menjelang Idul Fitri.
Langkah-langkah yang kita lakukan tercepat adalah menitipkan yang bersangkutan.
Setelah kita terima, sudah menjadi register B1 narapidana di Lapas Cipinang.
Maka kita sementara menempatkan untuk menjalani pidananya di rutan.
Berapa lama proses perizinan itu, Pak Syarpani?
Bukan masalah perizinan, Mas ya.
Ini kan Rutan Makobrimob itu kan merupakan cabang rutan dari Kementerian Hukum dan HAM juga.
Ya, tapi kan dari aturan Kepmen tadi dari lapas ke lapas, bukan dari lapas ke rutan begitu Pak.
Saya ingin mencoba melihat aturannya saja.
Kalau katakanlah tadi kenapa tidak ke Lapas Cibinong, tadi prosesnya kan panjang.
Proses apa itu tadi namanya, koordinasi kah atau perizinan dan lain sebagainya.
Itu berapa lama, Pak?
Ya, berapa lama itu proses itu? Setelah.
ya mungkin ditempatkan
Nanti ada evaluasi dari Pak Menteri dan pimpinan Pak Direktur Jenderal.
Ya mungkin setelah Lebaran nanti evaluasinya ada di pimpinan tuh, Mas.
Biasanya berapa lama proses perizinan itu, Pak?
Kita tidak ini Mas, tidak bisa menentukan itu kan evaluasinya ada di pimpinan.
Kita menunggu saja bagaimana ke depannya.
Karena seperti disampaikan rekan kita pengacara tadi bahwa hanya Ahok ini aja, banyak yang lain.
Mungkin ratusan di seluruh Indonesia ini akan sama begini.
Ya, mungkin nanti akan disoroti tentang yang lain.
Ini kenapa bisa dititipkan ke rutan begitu, Pak?
Makanya mulai dari Ahok ini publik bertanya dulu, jika memang ada aturannya seperti itu.
Dari lapas harusnya ke lapas.
Kalau memang lapas yang satu dinilai tidak aman dari segi keselamatan.
Ada celah yang lain yakni dipindahkan, tetapi pindahnya ke lapas begitu Pak.
Makanya setelah dianalisa ini kalau ditempatkan di lapas yang bercampur dengan narapidana yang lain, indikasinya akan sama.
Ini kan masih hangat masalah beliau ini.
Kita lihat ketika ditempatkan di rutan, memacetkan jalan sampai ornames tembok dan dinding itu pun digoyang hingga potensi keamanannya berdampak sekali.
Oh, jadi di lapas yang lain juga ada ancaman juga, Pak?
tidak ada yang istimewa
sedikit pun tidak ada yang istimewa
Bagi kami setiap hari pun terima ratusan bahkan 200-300 tahanan yang masuk ke rutan dan lapas di Indonesia ini.
Dan di DKI Jakarta tidak ada yang istimewa.
Kami pun biasa saja.
Namun kan antisipasi keamanan ini.
Jadi pertimbangan Kalapas.
Karena tanggung jawab pengamanan itu ada di kepala lapas.
Kita mengakomodir permohonan kalapas ini. Baik.
Pak Sarpani, apakah memang benar kalau di lapas lain juga ada ancaman kepada Pak Ahok?
Ya, ada indikasi ke sana, Mas.
Jadi yang paling aman hanya di Rutan Makobrimob ya?
Iya, kalau diberi mereka aman, Mas.
Jadi beberapa seperti contoh ada kasus.
Ada yang satu perkara akan ditempatkan.

Daerah tertentu dititipkan di kejaksaan, dititipkan di kepolisian.
Karena untuk menghindari ada konflik dari kedua belah pihak yang sedang mengalami perbedaan pendapat dan pertikaian ini.
Ini kan indikasi.
Kalau sudah kejadian, siapa yang bertanggung jawab?
Kepala lapas juga yang dicopot.
Karena tidak mampu.
Kami memahami kekhawatiran itu.
Kita dalam menegakkan hukum juga.
Ada juga kita berpikir hal-hal di luar kemampuan kita.
Pak Sarpani, kita memahami kekhawatiran itu.
Kepolisian pun mengalihkan dari pengadilan negeri ke Kementan.
Itu polisi yang menangani keamanan.
Oke, baik, baik. Baik Pak Sarpani.
Kalau saya melihat frame-nya tadi kesannya bahwa mungkin memang ini aturan bakunya seperti yang disebutkan Pak Samsudin.
Tapi ya tahulah kondisi yang begini maksa tidak bisa terlalu kaku lah dalam aturan.
Contohnya toh pengadilan bisa juga dipindah ke ini.
Maksudnya begitu Pak Samsudin.
Anda bisa memahami ini atau menoleransi hal ini tidak kira kira?
Saya justru malah semakin tidak paham argumentasi yang dibangun oleh Pak Sarpani tadi.
Nah, kalau masalah over capacity di rutan itu kan di LPK itu udah masalah tahunan.
Dan Menkumham tidak pernah memberi solusi terhadap overcapacity ini.
Dan ini udah tahunan.
Yang kedua, saya kira persepsi bahwa di mana pun tempat LP.
Pak Ahok dititipkan di situ, persepsi yang dibangun adalah akan selalu ada ancaman.
Itu tadi yang disampaikan kan?
Iya, kalau begitu cara berpikirnya, maka semua di republik ini tidak aman jadinya.
Semua tahanan maksudnya, semua narapidana.
Jadi maksud saya argumentasinya itu ya logis dong gitu.
Ya logis itu menurut saya karena ketentuannya adalah dari LP ke LP.
Maka sebaiknya Dirjen Pemasyarakatan mencari.
Lapas yang terdekat yang juga sudah harus diantisipasi.
Di sisi yang lain, saya melihat koordinasi antar baik di kejaksaan maupun juga di lapas ini tidak ada.
Karena putusan pengadilan, setelah putusan pengadilan ingkrah itu berapa lama jaraknya?
Itu kan lama, masa urusannya urusan administrasi doang?
Jadi menurut Anda alasan tidak logis?
Tidak logis, tidak argumentatif.
Ada pendapat Bang Rolas?
Jadi saya kurang sependapat sama abang saya ini.
Karena ketika Pak Ahok masuk di Cipinang pun dalam hitungan jam ribuan orang.
Kita ada di situ, saya ada di situ.
Saya yang mendampingin.
Sempat goyang-goyang pagar begitu ya?
Sampai dengan pagar.
Warga-warga sekitar. Kebetulan rumah saya di Rawamangun, dekat Cipinang situ.
Jadi saya bisa mapping lah kira-kira ini warga sini atau bukan.
Itu yang pertama.
Ini kan perintah ini adalah eksekusi ini dilakukan oleh pihak teman-teman dari kejaksaan untuk mengeksekusi Pak Ahok harus masuk ke Cipinang.
Kan rule-nya begitu nih.
Kalau dipindahkan nanti ke Cibinong antar provinsi pasti akan butuh koordinasi.
Butuh nanti kalau dipindahkan ke Cibinong salah lagi tuh.
Sudah melewati tahap ini belum?
Apakah sudah izin sama Kanwil ini, Kanwil itu?
Kalau ada aturan hukumnya dan perizinannya jalan, bukankah itu justru
Untuk memindah antar wilayah itu harus ada mekanisme yang ditempuh.
Jarak antara putusan ya pengadilan dengan sekarang masuknya Pak Ahok di LP itu berapa lama?
Kan waktu itu ada ban.
Masih ada banding.
Putusan banding itu setelah ingkrah Pak Ahok nggak banding.
Terus juga kejaksaan menarik bandingnya.
Tidak terlalu lama menurut Anda?
Cukup waktu untuk memproses secara administratif.

Saya kira kejaksaan sudah harus mengantisipasi dari awal.
Karena kan ada koordinasi nih kejaksaan nanti penempatannya di Cipinang, terus lapas Cipinangnya akan koordinasi dengan kejaksaan.
Di situ cukup nggak, aman nggak misalnya kalau memang ada ancaman.
Ini mau dipindahkan bagusnya mana?
Itu kan ada diskusi.
Jangan sekarang itu menjadi alasan.
Mungkin diskusinya waktu itu sudah sepakat di Rutan Brimob kali.
Iya, tetapi sekarang ini tidak menjadi beralasan kalau alasan-alasan keterlambatan administratif.
Jadi kalau kita lihat ketika pihak kejaksaan mencabut banding, itu waktunya tidak terlalu lama.
Dari yang sekarang ya?
Dari yang sekarang.
Tapi ketika pengacara mencabut banding sampai eksekusi itu malah lama betul.
Memang lama karena Cuma masalahnya masih ada kejaksaan.
Masih ada kejaksaan, pihak yang mengeksekusi perintah pengadilan.
Tapi mungkin sebelum mencabut banding kan sudah terpikirkan kan oleh pihak kejaksaan bahwa ini misalnya saya.

Karena pihak pengacara sudah cabut banding, harusnya ini akan inkrah dan ke Lapas Cipinang.
Jadi yang dimaksud Bang Samsudin tadi ada cukup waktu sebenarnya.
Tapi kita kembali ke kerangka besar lah.
Siapa sih yang paling tahu tentang lapas dan siapa sih yang paling tahu tentang rutan dan siapa sih yang paling tahu tentang Kemenkumham.
Sudah pasti Kemenkumham.
Sudah pasti dia punya alasan-alasan tersendiri.
Sudah pasti dia paling mengerti apa yang harus dia lakukan.
Kalau gitu perlu ada tambahan aturan tidak?
Tambahan aturan perundangan tentang seperti.
Menitipkan ke rutan dan lain sebagainya.
Sebenarnya kalau kita bicara lebih jujur, sebenarnya negara aja yang tidak siap.
Satu penjara 3 kali lipat.
Satu regu dijaga oleh 23-an orang untuk 3.000 orang itu kan memang nggak masuk akal juga.
Ini kan sudah komplikasi lah kalau kita lihat.
Karena begitu crowdednya persoalan ini, saya kasih sama yang punya rumah lah.
Toh mereka bilang apa?
Tunggu A, B, C, dan lain-lain.
Nanti kan akan ada evaluasi.
Sementara sampai remisi nanti.
Bebas di rutan Brimob.
Kita percayalah sama pemerintah.
Mereka lebih tahu apa yang harus mereka lakukan.
Oke, Pak Sarpani.
Tapi ada jaminan tidak, Pak?
Memang ini hanya sementara, Pak Syarpani?
Enggak, maksudnya publik bertanya.
Ini sampai sementara saja ataukah nanti kemudian sampai bebas ternyata berada di sana?
Itu Anda menjamin oh.
Kalau gitu atau justru apa bagaimana?
Ada jaminan tidak sampai sementara saja?
Paling tidak 2 bulan lah.
Ya, ini kan keputusan tercepat.
Karena kan eksekusi itu kan kita nggak bisa yang disampaikan Pak Samsudin tadi logis dan sebagainya.
Ada waktu bicara.
Itu kan masih dalam ranah ini di tahap pengadilan dan kejaksaan.
Yang menjadi ranah kita adalah ketika hari eksekusi kemarin, hari Rabu kemarin.
Jadi ketika Rabu itu kemarin kita langsung memberi, Kalapas Cipinang langsung memberi tanggapan.
Hari itu juga langsung.
Nah, terus ini langkah awal mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan di Rutan Makobrimob.
Nah, ke depan akan ada evaluasi pimpinan, tentunya.
Pimpinan yang akan memutuskan itu, Mas.
Bahwa pimpinan yang akan memutuskan itu. Tapi
Biasanya seperti yang lain-lain kalau belajar dari bukan dari kasus Pak Ahok ya.
Tapi kalau misalnya ada narapidana lain dari Lapas Cipinang yang juga mungkin dititipkan di Rutan Makobrimob.

Dalam jangka waktu yang panjang ataukah memang sementara sekitar mungkin 2 bulan, 3 bulan begitu?
Sampai jadi gini, Mas, penitipan di luar ada kan beberapa macam.
Seperti kita menitipkan narapidana di rumah sakit.
Nah, jadi ada dititipkan narapidana yang sakit.
Itu nggak akan dirawat kalau peralatan nggak ada di lapas.
sehingga di tempat lain
Tempatkan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk Jakarta.
Itu ada orang yang bertahun-tahun di sana, Mas.
Bahkan bebasnya pun kalau kena lumpuh, kita administrasinya yang mengantarkan ke sana.
Jadi kan hal-hal itu sama.
Begitu juga dengan ini.
Kalau kondisi itu masih menjadi apa, ada indikasi apa ya, akan ada pertimbangan dari pimpinan untuk itu.
Jadi kalau kita bicara batas waktu.
Ini kan bukan penahanan yang 20 hari harus selesai dan sebagainya.
Ini kan Ahok ini sudah menjalani pidana.
Kalau memang betul.
Kalau ruang lingkupnya pun sangat terbatas.
Kalau berada di Rutan Makobrimob memang masih luas yang berada di lapas.
Cuma kan kondisi hunian yang kredit ini kita antisipasi.
Karena Ahok ini bukan kasus yang biasa.
Yang dalam arti melibatkan massa.
Beda dengan kasus tipikor.
Dia hanya berhadapan dengan negara.
Tidak akan ada musuh di dalam.
Dia hanya untuk dirinya dan negara.
Berhadapan. Tapi
Ada musuh di dalam ya.
Dalam selimut. Berdampak sekali ke yang bersangkutan.
Ancaman seperti apa sih?
Karena publik kemudian akhirnya bertanya-tanya juga nih Bang Rola.
Selain tadi YouTube ya.
Tapi mungkin juga ada seperti apa sih indikasi yang mungkin ditemui di dalam lapas.
Sempat Anda melihat sendiri mungkin dan lain sebagainya.
Setelah jeda berikut ya.
Kita akan ulas tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Ada alasan keselamatan, ancaman keamanan bagi Basuki Tjahaja Purnama jika ditempatkan di Lapas Cipinang. Saya bertanya mungkin ke Bang Rolas yang
Sempat beberapa hari ya, atau satu hari ya di sana ya ditahan Pak Ahoknya itu di Lapas Cipinang saat setelah diputuskan itu ya.
Malamnya langsung pindah kan ya ke rutan.
Itu kondisinya seperti apa sih?
Memang Anda mendengar betul bahwa ada.
Kan soalnya begini.
Ada sebagian yang bertanya.
Tadi mungkin sudah saya tanyakan di off air ya.
Jangan-jangan di Lapas Cipinang malah pengikutnya Pak Ahok justru makin banyak.
Nah, itu bagaimana itu?
Jadi kebetulan saya.
Waktu SMP dan SMA tinggal kira-kira setengah kilometer dari Cipinang.
Jadi saya paham betul daerah situ.
Memang pada hari Pak Ahok.
Itu warga datang spontan.
Ada yang jalan kaki.
Ada yang macam-macam.
itu yang di luar kan ya
Yang di luar ya.
Tapi ini kan jadi mengganggu.
Akhirnya jalanan nggak bisa dijalanin.
Akhirnya semua jadi macet.
Akan jadi mengganggu sekali.
Kepentingan umum ya.
Ini gerakan-gerakan spontan yang jadi membuat mengganggu.
Itu yang pertama.
Ini kan pertanyaannya apakah mengganggu keamanan apa enggak.
Mulai sidang pertama sampai sidang terakhir.
Itu tiap hari.
saya mulai sidang mulai bulan dua belas sampai bulan lima
Dua pihak kan?
Demonstran dua pihak.
Kalau demonstran yang satu pihak cuman slow-slow di sana.
Ini kan benar-benar kalau kita nggak dijaga kan memang benar-benar.
Sampai kita pengacara pun.
Parkir di mana, kumpul di mana.
Masukin ke bus, dikawal, masuk sidang.
Ketika masalah masa-masa kampanye.
Itu ancaman nyata pun ada.
Ketika di Rawabelong.
Kalau saya nggak salah itu.
Sampai dikejar.
Kita halangin sampai dievakuasi.
Ahok salah apa? Ada itu ya?
Sampai dimasukin ke mikrolet.
Polsek Kebon Jeruk kalau saya nggak salah.
Saya ada di situ.
Itu memang nyata.
Jadi kalau kita melihat sesuatu itu kan harus holistik.
Harus secara umum.
Ini benar nggak gitu.
Nah, yang menjadi pertanyaan kami adalah.
Secara hukum sudah selesai.
Ahok itu sudah selesai.
Bahkan bandingnya pun sudah dicabut.
Sebagai pengacara profesional.
Saya mungkin keberatan itu dicabut.
Tapi itu secara pribadi.
tapi secara pribadi
Tapi Pak Ahok punya kepentingan yang lebih besar.
Dia lihat dengan keadaan yang tidak memungkinkan.
Akhirnya dia cabut.
Dia jalanin 2 tahun.
Sudah dijalani 2 tahun.
Udah masuk penjara.
Sudah mundur jadi gubernur.
Terus kenapa cuma Ahok yang digituin?
Ini Pak Samsudin nih.
Udah mundur semuanya.
Apalagi cari Pak Samsudin.
Udah jadi warga biasa.
Persidangan kedua belah pihak.
Unjuk rasa dan seterusnya.
Lalu inisiatif Polda Metro memindahkan.
Nah, maksud saya.
Dia harus memberikan penjelasan.
Yang betul-betul itu.
Faktual kondisi internal lapas.
Pemindahannya pun tidak masalah.
Karena sesuai dengan ketentuan.
Itu boleh dipindahkan.
Ke wilayah lapas yang lain.
Sambil koordinasi dengan.
Lapas Jawa Barat.
Nah, kalau toh pun.
Seingat saya ada ketentuan.
Kepmen 93 itu.
Di mana dalam situasi tertentu.
Boleh dititipkan ke.
Ada berarti boleh.
Tunggu dulu penjelasannya.
Boleh dititipkan ke rutan.
Tetapi itu dalam jangka waktu yang.
Saya khawatir kalau ditempatkan di rutan.
Justru sampai selesai menjalani masa penjara.
Itu yang tidak benar.
Jadi penempatan di sana itu hanya sementara.
Sambil menunggu penempatan.
Kalau yang dikatakan Pak Sarpani benar dong berarti.
Sementara sambil menunggu evaluasi dari pimpinan.
Setahu saya ada Kepmen yang memberi diskresi.
Ke Menteri Hukum HAM.
Untuk hal itu.
Mungkin karena akibat itu tadi.
Masalah yang berlarut-larut di Kemenkumham.
Over capacity dari semua LP di Indonesia ini.
Ada diskresi itu ya?
Diskresi itu tapi sementara atau tidak?
Penempatannya itu sementara tidak?
Untuk Ya sementara.
ya sementara dong
Karena ketentuan di atas dari Kepmen itu kan jelas.
Kalau kita lihat tadi.
Ya, LP dengan LP.
Kalau kemarin saya nggak salah kan ada.
Napi korupsi juga ditahan di sini.
Kemudian ditempatkan di Goa.
Dengan pertimbangan-pertimbangan kemanusiaan dan seterusnya.
Tetapi kerutan itu.
Itu masuk dalam kerangka aturan Kepmen.
Ya boleh kita mengatakan bahwa.
Karena penempatannya sesaat.
Atau mempersiapkan yang lainnya.
Ya bisa ditoleransi.
Karena ada Kepmennya.
Jadi boleh ada aturannya.
Tapi memang sifatnya sementara.
Jadi kira kira apakah memang setelah Lebaran itu
Kemudian langsung ada evaluasi.
Atau bagaimana informasinya Pak Syarpani?
Itu yang disampaikan Pak Samsudin tadi kan.
Yang sudah terjadi.
Setelah pemindahan ke rutan sementara.
Itu sudah tidak logis.
Apakah itu tidak logis?
Menjadi pemikiran Kalapas.
Penempatan di Brimob.
Kan sudah terjawab sendiri.
Dengan Pak Samsudin.
Bahwa itu sudah pemikiran yang logis.
Terhadap situasi terkini.
Penempatan yang bersangkutan.
Ini kan dititip, Pak.
Dalam menjalani pidana.
Titipkan di Makobrimob.
Titipkan sementara sifatnya ya.
Hari ini kan.
Dan tahanan seluruh Indonesia.
Ini kan sudah 226 ribu.
Semua mengalami kendala.
Dan kita harus mengambil langkah-langkah.
Menteri Hukum dan HAM.
Jelas tidak ada perlakuan istimewa.
Sedikit dan sekecil apa.
Singkat saja Pak Sarpani terakhir.
Pak Syarpani terakhir ya.
Kalau misalnya kemudian pas.
Hasil evaluasinya adalah.
Artinya akan tetap berada di rutan Brimob dong?
Nah, itu yang melanggar.
Saya belum bisa jawab, Pak.
Itu ada di kewenangan Pak.
Direktur Jenderal Pemasyarakatan.
Kalau saya kan.
Yang sudah dilakukan saat ini.
Inilah yang dilakukan.
Berkoordinasi dengan Makobrimob.
Ini jadi intinya.
saya ingin memberikan pemahaman yang terbaik
Ini adalah sementara.
Bagaimana masyarakat.
Oke, Pak Sarbani.
Kami sudah jelas Mas Arpani ya.
untuk mengundangkan kunjungan
Ketika ada demo-demo.
Dan membuat resah di dalam.
Pengunjung tidak bisa masuk.
Kami memahami Pak Sarpani.
Kami memahami hal itu.
Intinya ini adalah sementara.
Cuman yang memang kita bicarakan ini adalah soal.
Jadi kita tidak perlu khawatir Pak Sarwani.
Tidak perlu khawatir.
Tidak menyalahkan dari pihak Kemenkumham ya.
Jadi ini kita hanya bicara soal aturan saja Pak Sarwani.
Terima kasih Pak Syarpani.
Terima kasih Bang Rolas.
Terima kasih juga Pak Samsudin.
Nanti kita akan evaluasi lagi juga.
Kalau mereka evaluasi.
Kita evaluasi juga ya.
Setelah Lebaran katanya.
Kita akan lihat nanti seperti apa hasil evaluasinya.
Dan terima kasih Pak Samsudin.
Terima kasih Bang Rolas.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut.